Ganti gaya rambut. Hal ini nampaknya menjadi perhatian bagi beberapa orang dalam mengawali tahun baru.
Tak hanya wanita, kaum pria pun kerap mengeksplor penampilan, salah satunya melalui penataan rambut mereka.
Ada tiga gaya rambut pria yang akan menjadi tren tahun ini.
Merevolusi gaya rambut klasik dengan kesan rapi dan klimis, ketiga gaya rambut ini muncul seiring dengan tren fashion yang berkembang lebih modern serta memberikan kesan muda.
Gaya rambut yang dimaksud adalah blunt fringe, deconstructed quiff, dan asymmetrical long swept.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.